Saksi dan ahli dari pemohon.
Berdasarkan catatan yang disampaikan kepanitraan.
Pemohon nomor 1 mengajukan 7 ahli dan 11 saksi.
Kemudian dari 18 orang ini yang beragama Katolik.
Lebihnya Islam, baik saksi maupun ahli ya.
Kalau begitu bisa maju bersama-sama untuk mengucapkan sumpah.
Hanya tempatnya nanti dipisah.
Kelompoknya untuk ahli sendiri, untuk saksi sendiri.
Silakan maju ke depan.
Satu ahli, Profesor Dr. Djohermansyah Johan.
Kemudian satu saksi yang pemeriksaan jarak jauh.
Satu saksi agak terlambat satu, yang mulia.
Saksi juga terlambat satu.
Dokter paling nomor satu, saksi nomor satu.
Kemudian yang di Amerika via Zoom yang mulia.
Ini mohon di kelompoknya dipisah antara ahli dengan saksi.
Ahli kelompok kiri agak bergeser supaya.
Beragama Katolik ahli ya.
Ahli tulik sini sebelah sini.
Pak Amrin Harun bisa mendengar kami?
Ada juru sumpah di situ?
Nah. Yang Islam ke sini. Nah, yang Katolik ke sini.
Pak Amrin mohon berdiri juga.
Juru sumpahnya di sampingnya sambil mengangkat kitab sucinya.
Baik, kemudian untuk memandu lapas sumpah.
Dimohon perkenan yang mulia untuk yang agama Islam.
Yang Katolik atau Kristen, Bapak?
Katolik nanti dipandu Yang Mulia Bapak Daniel.
Dipersilakan yang ahli dulu yang agama Islam, Pak Ridwan Mansur.
Baik, Yang Mulia, terima kasih.
Ikuti lafaz sumpah ahli yang akan saya tuntunkan menurut agama Islam.
Saya bersumpah sebagai ahli.
Sesuai dengan keahlian saya.
Bapak Meislani Suci Rahayu, Ibu ya, Ibu Mislani Suci Rahayu.
Bapak Dr. Ari Patrawijaya.
Ikuti lapas sumpah saksi yang akan saya tuntunkan.
Silakan kembali ke tempat.
Oh, yang itu mohon Pak Daniel yang mulia.
Baik, terima kasih Yang Mulia Pak Ketua.
Pak Antoni Budiawan ya.
Tangan kiri di atas Alkitab.
Baik, ikuti lafal janji akan saya tuntun ya.
Saya berjanji sebagai ahli.
Akan memberikan keterangan yang sebenarnya.
Sesuai dengan keahlian saya.
Saya kembalikan pada Yang Mulia Pak Ketua.
Sebelum kami persilakan ke belakang.
Mohon keluar dulu semuanya.
Mendekat ke ahli ya Pak, ke tim kuasa hukum.
Menit untuk sudah keseluruhannya.
Sehingga mungkin paparan bisa 5 sampai 7 menit.